Dukungan politik bagi kontestan Pilpres 2019 terus mengalir.
Salah satunya seperti pasangan gubernur dan wakil gubernur Nusa Tenggara Barat.
Yang baru dilantik, Zulkiflimansyah dan Siti Rohmi.
Yang menyatakan mendukung Presiden Joko Widodo dan Ma'ruf Amin pada Pilpres 2019.
Sementara itu, bakal calon wakil presiden Sandiaga Uno disambut Sultan Pontianak.
Saat melakukan safari politik di Kalimantan Barat.
Dukungan politik yang disampaikan pasangan Zulkieflimansyah dan Siti Rohmi.
Disampaikan setelah keduanya dilantik Presiden Joko Widodo di Istana Negara Rabu pagi.
Zulkiflimansyah menegaskan dukungan itu bersifat pribadi.
Bukan kapasitasnya sebagai kepala daerah.
Sikap yang sama juga ditunjukkan oleh Siti Rohmi.
Yang dengan tegas menyatakan dukungan kepada Jokowi Ma'ruf.
Bahkan Siti yang juga kakak kandung Tuan Guru Bajang Zainul Majdi juga menyebut
Sudah mengundurkan diri dari Partai Demokrat.
Tidak lama setelah TGB mundur.
Saya ya tentunya saya ikut TGB.
Ada hal-hal yang memang ya kita pikir kita memang saat itu harus mundur.
Hal-hal apa itu, Bu?
Ya, mungkin tidak bisa saya sampaikan di sini.
Apakah karena Pak SBY terlalu mementingkan dinasti keluarganya?
Saya tidak bisa sampaikan di sini.
Hal-hal yang memang saya rasa memang secara moral saya harus berada pada posisi ini.
Padahal pasangan Zulkifli dan Siti diusung oleh PKS dan Demokrat.
Pada pilkada beberapa waktu lalu yang merupakan partai pengusung Prabowo Sandi.
Sementara itu, mengawali kunjungannya ke Kalimantan Barat.
Sandiaga Uno datang ke Istana Kesultanan Pontianak Rabu pagi.
Disambut langsung Sultan Pontianak Syarif Melvin Al-Qadri.
Dalam kunjungan ini Sandi berjanji akan melestarikan bangunan cagar budaya.
Termasuk pengakuan pemerintah terhadap penciptaan lambang negara burung Garuda oleh Sultan Hamid II.
Yang merupakan keluarga besar.
Dari Kesultanan Pontianak.
Usai diterima Sultan Pontianak, Sandi mengikuti napak tilas Kesultanan Pontianak.
Melewati Sungai Kapuas dengan menumpang di kapal wisata.
Dilanjutkan menyambangi pasar tradisional terbesar di Kota Pontianak, Pasar Kapuas Besar.
Sandiaga juga menilai Kalimantan Barat menjadi bagian penting mendulang suara di Pilpres.
Karena dukungan masyarakat Kalimantan Barat dapat mewujudkan ekonomi kerakyatan.
selain ke izin dan hidupnya bahkan menemukan program macet pemukul di isu amerika
yang diharuskan dis answering jalan
sebelum di genau
menyebut pelanggan pada pertandangan
untuk allah zalim